Si Jimmy Putra di mana?
Mau cari siapa, Mas?
Saya diminta Pak Irfan untuk menjemput Bu Andin dan Nonrena.
Kalau gitu nanti Om akan kirim mobil buat jemput kamu sama Rena ya.
Ntar sekaligus ada bodyguard kok.
Makasih banyak ya, Om ya.
Oke, sampai ketemu sayang.
Pak Mir tolong jagain Rena ya.
Temenin dia ya.
Gue harus jagain.
Makanya Oma harus istirahat.
Gak bisa pergi bareng sama Rena.
Biar oma cepat sembuh.
Rena juga harus makan yang banyak.
Jadi sudah pilihin wortel.
Kasian Bu Bos.
Gara-gara mikirin teror yang terus datang ke keluarga ini.
You harus sabar.
Saya masih harus pelajari tentang kondisi you.
Kita perlu faham tentang tindakan untuk kebutuhan you.
After that, saya nak cari donor yang sesuai.
Ternyata prosesnya masih panjang.
Apa kau masih bersedia?
Ini butuh masa.
Ya, sama-sama, Mbak.
Kiki tinggal ke dapur.
Diminum dulu tehnya.
Ada apa sih, Ma?
Ada yang ganggu pikiran mama.
No, no, aku nggak bisa cerita semuanya ke Al.
Aku gak mau bikin Al semakin khawatir.
Beban pikiran Al sudah sangat berat belakangan ini.
Apa jangan-jangan ada yang teror mama lagi?
Aku pinjam handphonenya sebentar ya.
Aku mulai chat yang.
Pak Sanusi telepon.
Mama semalam.
Dia belum bisa menemukan apa-apa.
Udah, sekarang Mama sarapan dulu.
Habis itu minum obatnya.
Makan dulu ya.
Rencana ke rumah om kamu jadi berantakan gara-gara kondisi mama.
Gak apa-apa, Ma.
yang penting sekarang mama makan dulu
Udah ini dihabisin ya.
Mau dihabisin makanannya.
Nanti selesai aku panggilin dokter untuk periksa keadaan mama.
tak ada masalah
masuk ini sizath
Iya. Tamu ya?
Siapa ya?

Saya diminta Pak Irfan untuk menjemput Bu Andin dan Nonrena.
Tunggu ya, saya konfirmasi dulu sama Pak Bos.
Udah beres semua?
Ini di depan ada orang suruhannya Pak Irfan.
Katanya mau jemput Bu Andin sama Non Rena.
Ya udah, bukain aja gerbangnya.
Sebentar lagi Rena sama Andin turun.
Itu untuk mengawal Andin sama Rena ya.
Baik, Pak Bos.
Masuk aja, Mas.
Orangnya Om Irfan udah.
Permisi, Pak.
Tadi Uya bilang saya dan Jimmy ditugaskan untuk mengawal Bu Andi dan Reina.
Saya titip istri saya ya.
Keselamatan mereka di tangan kalian.
Kalau Bu Andin udah siap, apa kita bisa berangkat sekarang, Bu?
Saya yakin kalian berdua profesional.
Silakan, Bu. Ya udah, Mas, aku.
Nanti kalau udah sampai kabarin saya ya.
Ada apa sih, Ma?
Ada yang ganggu pikiran mama.
Kayaknya ada yang gak beres dari sikap mama.
Pak Sanusi telepon mama semalam.
Jangan-jangan semalam Pak Sanusi kasih tau sesuatu yang buruk ke mama.
Mendingan gue cek ke pasar.
mesti kalau mama mau mau sial shay
tidak suka sekarang

hitocasi pun sama ada